Pimpinan DPR bersepakat membentuk tim kajian hukum untuk menindaklanjuti surat penggantian Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah oleh fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Fahri sebelumnya menggugat secara perdata pemecatan oleh PKS ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pimpinan Dewan mengaku akan berhati-hati sebelum mengambil keputusan atas kasus Fahri Hamzah.
Enggak, dari Biro Hukum DPR aja untuk mengkaji dikaitkan dengan Undang-Undang MD3, tata tertib, dan juga Undang-Undang Partai Politik maupun yang lain-lain.
Sehingga nanti outputnya semacam legal opinion lah gitu ya.
Undang-undang mengatakan dan juga di tata tertib, setiap ada persoalan yang menyangkut pergantian antar waktu, selama masih ada proses hukum.
Maka itu tidak bisa ditindaklanjuti sampai ada kekuatan hukum yang bersifat tetap atau inkrah.